Ini setelah memenangkan penghargaan ini? Yang pastinya perasaan.
Lagi Evita, dengar-dengar sebenarnya.
Orang kaya ya? Nis, aduh maaf ya, gue salah ngomong ya, Nis. Lu jangan sedih ya. Enggak. Gue juga gak tahu kenapa jadi melo gini ya.
Nggak boleh, nggak boleh, gue nggak boleh cengeng.
Soalnya gue kan cewek yang kuat.
Nah, gitu dong.
Hasil kerja keras kita ini.
Akhirnya perjuangan kita nggak sia-sia, ya nggak?
Eh, ada Amel di sini. Oh.
Langsung jalan aja nih, Bu.
mampir dulu kan
Ngasih selamat nih buat Ibu Evita.
Si pemenang.
Dia tuh kan lagi bete tahu.
Karena bukan dia yang dapat penghargaannya.
Buat apa harus nyelamatin dia?
tau juga tahun depan
Toh juga tahun depan.
Piala itu pasti akan jatuh ke tangan aku lagi.
Sama seperti tahun-tahun yang lalu sebelum dia ini masuk di ajang presenter ini.
Aku atau kamu yang menang kan sama aja.
Acara kita kan sama-sama satu stasiun TV.
Kamu gak usah sok baik ya.
Sebenarnya aku kesian banget sama kamu.
Kayaknya aku lihat setiap tahun kamu datang ke sini itu, kamu datangnya sendirian tuh.
Kenapa mereka nggak datang?
Bukannya tadi kamu sendiri yang bilang kalau kamu itu bisa menjadi seperti ini itu semua berkat mereka.
Mereka ke ajang sebesar ini, ajang awarding ini, mereka nggak datang.
Tadi tuh kebetulan aja Mama lagi nggak enak badan.
Dan aku yakin kok mereka pasti.
Yaudah, Mel, aku duluan ya.
Untuk kategori presenter terbaik tahun ini jatuh kepada.
bukan gabilan juga aneh
Pita tuh pasti menang.
Sekarang mana? Mana duit taruhan lo yang pada
Kali, cepetan setor sama gue.
Katanya lo mau nyari temen lo masa kecil dulu.

selamat malam semua
Jalan buntu. Selamat malam semua. Alhamdulillah saya sangat bersyukur.
Terima kasih ya Allah.
Dan piala ini.
Saya persembahkan untuk Mama. Ko. Tapi sebelumnya saya
Kenapa sih kagak lu coba cari aja?
Lewat acaranya si Evita.
Siapa tahu aja ketemu.
Lu daftarin ya.
Ya, enggak lah, Pok.
Itu kan pengalaman pribadi banget.
Enak lah kalau banyak orang yang nonton.
Roman-romannya ini perasaan lo udah mentok banget.
Sama tuh cewek.
Udah dari kapan gue mau kenalin lo sama si Mina?
Lu kagak mau.
Sekarang seperti apa wajah kamu, Anissa?
Apa aku bisa ketemu sama kamu lagi?
Sabar.
Bagaimana perasaan kamu malam ini setelah memenangkan penghargaan ini?
Yang pastinya perasaan saya luar biasa senangnya.
Dan mungkin juga saya.
Tidak akan pernah melupakan momen-momen seperti ini.
Janji yang belum kamu tepati.
Kalau boleh tahu apa itu efisien?
semoga berimeters semakin besar
Dan satu lagi, Evita, dengar-dengar sebenarnya hubungan kamu dengan kedua orang tua kamu itu nggak harmonis ya?
Itu bohong. Saya sangat menyayangi kedua orang tua saya.
Udah ya, udah.
Kasih jalan.
Sebenarnya hubungan kamu dengan kedua orang tua kamu itu nggak harmonis ya?
Dari mana mereka tahu?
Mereka semua tahu dari mana?
awas ya ampun
Ya udah, saya bantuin deh.
Terima kasih ya, Mas. Iya, iya. Itu loh, sebelah situ loh.
Terima kasih, Mas. Piala itu.
Itu kan aku pengen.
Ke Mama.
Itu bohong, Neng, saya bantu.

Di alam gak ada harganya, Li.
Tadi cuma ada sedikit masalah aja.
Evita malah jatuh.
Syukurlah kalau begitu.
Waktu kamu dapat penghargaan di TV.
Selamat ya sayang.
Kamu memang pantas.
Untuk mendapatkan piala itu.
Terima kasih ya, Pak.
Evita mau kasih piala ini untuk Mama.
Terima dong, Ma.
terima dong ma